Dipicu hujan deras dan limpahan air dari Sungai Hulu Mahakam di Long Apari dan Sungai Boh,
Lima kecamatan di Kabupaten Mahakam Ulu, Kalimantan Timur banjir dengan ketinggian air mencapai 5 meter.
Sejumlah rekaman warga ini memperlihatkan rumah di Kabupaten Mahakam Ulu yang terendam banjir.
Sejumlah kendaraan juga ikut terseret banjir, saudara.
Banjir merendam rumah warga yang bermukim di dekat bantaran sungai.
Sedikitnya 38 kampung hingga kini masih tergenang banjir.
Ketinggian air sudah mencapai 5 meter.
Banjir yang terjadi sejak 2 hari terakhir menyebabkan Kabupaten Mahakam Ulu terisolasi.
Warga hanya mengandalkan jalur sungai.
Petugas SAR gabungan berupaya mengevakuasi warga.
Namun terkendala personil serta prasarana yang sangat minim.
Ada aman di lapangan. Iyo. 2 hari apa nih dropnya? Ada sinyal tapi tidak ada sinyal.